Dukungan Tri Rismaharini menjadi calon gubernur DKI Jakarta terus bergulir.
Bahkan Jack Lovers, pendukung Risma asal Jakarta, rela datang ke Surabaya untuk meminta Risma menerima pinangan menjadi gubernur DKI.
Namun Risma menolak menanggapi kedatangan Jack Lovers tersebut.
Seperti inilah suasana dialog kebangsaan yang bertema Tri Rismaharini antara Surabaya dan Jakarta.
Yang dihadiri oleh perwakilan Jack Lover, Ormas di Surabaya, Ketua PKS Surabaya, Bupati Batang, serta aktivis Nahdlatul Ulama.
Dalam dialog kebangsaan ini, para Jakclover yang datang dari Jakarta menginginkan Tri Risma bisa maju ke pencalonan Pilgub DKI Jakarta.
Sosok dan pengalaman Risma di Surabaya dianggap layak untuk memimpin ibu kota.
Sekarang masih mensosialisasikan bagaimana kebaikan-kebaikan dan keunggulan dari seorang karakteristik seorang pemimpin.
Yang itu hampir nggak ada yang sempurna, tetapi kesungguhan dan loyalitas, totalitas, integrasinya itu terwakili dalam satu diri yang bernama Ibu Risma.
Meski begitu, langkah Risma ke Jakarta mungkin tidak akan mudah.
Pusura, salah satu ormas di Surabaya, mengaku tidak setuju dan akan menggugat Risma jika wali kota Surabaya ini tidak menuntaskan jabatan selama 5 tahun.
Dari perwakilan warga yang ikut bicara, memang semuanya gondoli.
Supaya Bu Risma tidak ke Jakarta dan menepati janjinya dalam kampanye.
Ini meneruskan masa jabatannya di Surabaya sampai akhir selesai jabatannya.
Lantas, bagaimana komentar Risma?
Ditemui terpisah saat mengikuti rapat di kantor DPRD Surabaya.
Dia memilih menghindari wartawan yang berusaha mengkonfirmasi.
Risma sendiri juga menolak berkomentar lebih jauh soal kedatangan Jack Lover.
Bahkan dia mengaku tidak tahu Jack Lovers datang ke Surabaya.
Soal Jack Lover yang datang ke Surabaya.
Ditolak mentah-mentah atau gimana? Ini.
Kan sudah Jack Lover kan sudah ke sini, Bu.
Tanggapannya seperti apa, Bu, dengan kehadiran Jakclover di Surabaya?
Ini dulu.
Nama Tri Risma hari ini disebut semakin kuat menjadi salah satu nama yang tengah dipertimbangkan.
PDI Perjuangan menjadi bakal calon gubernur DKI.
Sejumlah survei juga menempatkan Risma sebagai sosok yang bisa menandingi.
Popularitas dan elektabilitas petahana di Jakarta.